Sementara itu polisi terus memeriksa Ketua Parvi terpilih Gatot Brajamusti dengan rekan-rekannya yang tertangkap di Hotel Golden Tulip Lombok Selasa malam.
Orang tua Gatot datang untuk menjenguk anaknya yang tengah diperiksa oleh polisi.
Orang tua Gatot Brajamusti Selasa malam datang untuk memberikan dukungan moral pada anaknya.
Namun orang tua Gatot tidak bersedia memberikan penjelasan mengenai kondisi dan hasil pertemuan di dalam ruang Direktorat Narkoba Polres Mataram tersebut.
Hingga Selasa malam, pemeriksaan terhadap Gatot Brajamusti bersama 5 orang lainnya masih dilakukan oleh jajaran kepolisian narkoba Polres Mataram.
Dengan didampingi tim kuasa hukum, mereka diperiksa untuk memberikan keterangan tambahan.
Lima orang ya yang sudah diperiksa kemarin itu diminta keterangan tambahan hari ini.
Gatot itu sedang belum tanda tangani untuk berita acara pemeriksaan tambahannya.
Sejak ditangkap, Gatot Brajamusti jarang menampakkan diri.
Hanya di saat kantor polisi sepi dari wartawan, beberapa di antara mereka muncul sejenak dari ruang pemeriksaan.
Lalu Rahmat Juniadi, Mataram.